Hari pertama kampanye calon gubernur dan wakil gubernur di Medan, Sumatera Utara.
Alat peraga kampanye dua pasangan calon masih banyak terpasang di jalan utama di Kota Medan.
Padahal sesuai peraturan KPU nomor 4 tahun 2017.
Alat peraga kampanye yang dipasang adalah alat peraga yang dibuat oleh KPUD Sumatera Utara.
Di hari pertama kampanye, alat peraga kampanye pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Edy Rahmayadi, Musa Rajekshah masih terpasang di sejumlah jalan protokol di Kota Medan.
Seperti di simpang Jalan Ahmad Yani dengan Jalan Palang Merah.
Begitu juga dengan di Jalan Putri Hijau.
Begitu juga dengan alat peraga kampanye pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Sumut.
Jarod Saiful Hidayat, Sihar Sitorus,
Yang juga masih terpasang di sejumlah jalan protokol di Kota Medan.
Seperti di Jalan Perintis Kemerdekaan,
Persis di jalan kantor KPUD Sumatera Utara dan di Jalan Tamrin.
Selain khusus mensosialisasikan pasangan calon,
Alat peraga juga disamarkan dengan ucapan.
Selama Tahun Baru Imlek.
Pemasangan alat peraga kampanye seperti ini melanggar aturan kampanye.
Sejumlah pelanggaran kampanye akan mendapat sanksi dari Bawaslu Sumut sesuai tingkat pelanggarannya.
Ini yang terjadi hampir di seluruh kabupaten kota di Sumatera Utara.
Di mana kami saat ini sudah memerintahkan pengawas pemilu di tingkat kabupaten kota.
Berkoordinasi dengan pemerintah kabupaten kota.
Terutama bupati dan wali kota.
Untuk melakukan.
Pembersihan alat peraga kampanye.
Di hari pertama kampanye,
KPU Sumatera Utara belum juga menerima desain alat peraga kampanye.
Namun, masih ada waktu maksimal 5 hari setelah pengundian nomor urut calon gubernur.
Sesuai peraturan KPU nomor 4 tahun 2017.
KPUD Sumut akan membuatkan alat peraga kampanye bagi dua pasangan calon gubernur.
Dari mulai baliho, spanduk, dan umbul-umbul.
Metode kampanye lain adalah
KPU Provinsi Sumatera Utara memfasilitasi masing-masing pasangan calon.
Untuk memasang alat peraga kampanye.
Itu difasilitasi oleh KPU.
Yaitu kami mengambil di dalam regulasi itu tadi adalah maksimal 5 setiap pasangan calon.
Tapi mempertimbangkan efisiensi anggaran.
Hibah dari pemerintah Provinsi Sumatera Utara.
KPU Provinsi Sumatera Utara hanya
Memfasilitasi tiga spanduk.
Mohon maaf, 3 baleho masing-masing pasangan calon di kabupaten kota.
Jika tidak dicopot sendiri,
Alat peraga kampanye yang saat ini terpasang akan dibersihkan oleh pemerintah Kota Medan.
Agus Supratman, Medan.